Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Empat halte Transjakarta yang terintegrasi dengan stasiun LRT resmi dibuka untuk umum.
Pembukaan ini dalam rangka uji coba operasional prasarana Bus Rapid Transit di halte Transjakarta Gor Sumantri, Jakarta Selatan pada Jumat pagi.
Keempat halte Transjakarta yang terintegrasi dengan stasiun LRT Jabodebek adalah halte Cawang BNN, Depkes, Gor Sumantri, dan Setiabudi.
PLT Direktur Utama Transjakarta Muhammad Indrayana mengatakan, saat ini pihaknya mulai mengoperasikan halte yang terdampak pembangunan stasiun LRT Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Terhubungnya halte bus Transjakarta dan stasiun LRT ini diharapkan dapat meningkatkan pelayanan terhadap masyarakat pengguna moda transportasi umum.
pembukaan ini dalam rangka uji coba operasional prasarana bus rapid transit di halte transjakarta gorsumantri jakarta selatan pada jumat pagi